Bagaimana sebenarnya respon dari istana selengkapnya terkait dukungan Perindo yang akan diberikan kepada Presiden Joko Widodo untuk pencapresan di 2019 nanti begitu.
Kita bergabung bersama koresponden Nesya Megawati yang ada di Istana Kepresidenan.
Selamat malam, Nesya, bisa Anda jelaskan bagaimana sebenarnya reaksi atau respon dari istana? Mungkin saja juga sudah ada pernyataan dari Presiden Joko Widodo sendiri.
Begitu terkait informasi yang memang sangat mengejutkan begitu hari ini dari bidang politik. Hari ini ada pernyataan mempertimbangkan dukungan terhadap Joko Widodo di 2019 nanti.
Dan ini datangnya dari partai yang selama ini kerap mengkritisi cukup keras begitu ya terhadap Presiden Joko Widodo, yakni Perindo.
Ya, selamat malam Indra. Sejauh ini Presiden Joko Widodo belum memberikan respon terkait pertimbangan bahwasannya Perindo akan mendukung
atau mendukung joko widodo
Presiden Joko Widodo sebagai calon incumbent di Pilpres 2019.
Yang sudah memberikan komentar di antaranya adalah Sekretaris Kabinet Pramono Anung yang menjelaskan bahwasannya dukungan terhadap Presiden Joko Widodo dini hari atau saat ini.
Pagi-pagi sekali, jauh-jauh hari Indra sudah dinyatakan pada saat ini dikarenakan ada sejumlah hal yang melatar belakangi.
Yang pertama adalah persoalan bahwasannya menunjukkan bahwasannya kepuasan terhadap kinerja Presiden Joko Widodo dan juga kabinet tinggi.
Parpol maupun juga dari masyarakat.
Berikutnya juga adanya maksudnya.
Pemberian dukungan saat ini.
Ataupun jauh-jauh hari sebelum.
Masuk tahun politik karena.
Maju lebih awal dikarenakan perubahan sistem.
Artinya bahwasannya kalau misalnya kita bisa
Memprediksi tahun politik.
Seharusnya dimulai atau tahun 2018.
Mendatang, tetapi sudah mulai.
Masuk 2000 pertengahan 2017.
Ini dikarenakan perubahan sistem.
Serentak ataupun pilkada.
Pemilihan legislatif dan juga.
Pemilihan eksekutif ataupun presiden yang dilakukan secara serentak.
Artinya bahwasannya ini mau tidak mau.
Parpol saat ini mempunyai.
Waktu yang sedikit untuk bisa.
Bermanuver di tahun 2018.
Sehingga di tahun ini.
Partai-partai politik sudah bermanuver.
Untuk memberikan pernyataan.
Partai mana mendukung calon A, calon B, ataupun calon yang lainnya.
Selain itu, memang kalau kita melihat Indra, Perindo.
adalah yang cukup berharga
Yang cukup kontra, sering sekali kontra dengan.
Menjadi partai pemilih untuk menjadi partai oposisi.
Ataupun pihak yang mengkritisi pemerintah.
Saat ini dengan dukungan tersebut.
Menurut Pramono Anung dalam
Politik sesuatu hal yang dinamis.
Dan ini merupakan suatu hal yang biasa.
Tidak ada keistimewaan dengan.
Dukungan yang diberikan.
Perindo atau pertimbangan dukungan.
Yang diberikan Perindo terhadap Presiden Joko Widodo sebagai calon.
Ya baik, tadi memang sempat sudah.
Dikonfirmasikan atau dicoba.
Diklarifikasikan kepada Sekjen Partai Perindo.
Bahwa apakah bentuk dukungan ini sebenarnya.
Sebuah upaya terkait.
Jika dikaitkan begitu.
Dengan kasus hukum yang sekarang.
Melanda Ketua Umum.
Partai Perindo Haritanu Sudibyo begitu.
Tapi tadi dikatakan tentu saja tidak ada hubungannya.
Tapi bagaimana dari pihak istana?
Bahwa dukung atau tidak.
Mendukung kasus hukum tetap berjalan.
Pada ranah hukum itu sendiri.
Indra, apa yang disampaikan tadi
Oleh Sekretaris Kabinet Pramono Anung bahwasannya.
Politik berjalan dinamis.
Dalam hal ini kalau kita melihat apa yang dilakukan istana.
Bahwasannya politik tetap berjalan.
Dan juga hukum berjalan dengan sendiri.
Meskipun banyak mengkaitkan terkait atau mempertanyakan.
Apakah ada papat kulipat kasus.
Ataupun barter politik antara dukungan.
Terhadap kasus hukum yang melanda.
Ketua Umum Perindo yakni Haritanu Sudibyo.
Tetapi istana meyakinkan bahwasannya.
Pramono mengatakan bahwasannya politik berjalan.
Secara dinamis. Tetapi pihak lain.
Yakni politisi senior PDI.
Perjuangan yakni Cahyo Kumolo menegaskan bahwasannya.
Tidak ada barter politik.
Ataupun tidak ada barter antara
Pertimbangan pencalonan ataupun.
Dukungan Perindo kepada Presiden Joko Widodo.
Di Pilpres 2019.
Meski demikian juga banyak juga pihak.
Yang mempertanyakan hal ini.
Nah, sisi lain, Indra, bahwasannya Sekjen PSI
Menegaskan bahwasannya ia meyakini bahwasannya.
Melihat dari bagaimana sepak terbang.
Sepak terjang Presiden Joko Widodo.
Sehingga kalau ia melihat bahwasannya.
Barter-barter politik atau barter kasus hukum.
Bisa tidak terjadi.
Karena melihat karakter Presiden Joko Widodo saat ini.
Tetapi Indra, bahwasannya
Kalau kita melihat
Banyak sekali proses hukum.
Ketika berjalan bersamaan dengan kasus politik.
Di istana ataupun di kabinet.
Memang dalam hal ini Presiden belum.
Membicarakan soal Perindo.
Tetapi kalau misalnya kita melihat dari
pernyataan-pernyataan Presiden Joko Widodo.
Ketika ada kasus hukum lalu bersama.
Juga ada proses ataupun.
Bahwasannya tidak ada kaitannya.
Kasus hukum dengan kasus.
Politik ataupun dukungan.
Kecenderungan politik dari Presiden Joko Widodo.
Misalnya saja ketika kita membahas ataupun
Kita bisa flashback kelas balik pada saat
Kasus yang melanda.
Mantan Gubernur DKI Jakarta yakni
Basuki Cahayapurnama saat itu.
Sedang atau saat.
Penodaan agama. Saat itu.
Banyak yang meyakinkan bahwasannya.
Basuki Cahayapurnama akan
Lolos dari hukum karena.
Dukungan Presiden Joko Widodo terhadap
Basuki Cahayapurnama. Tetapi Presiden
Meyakinkan bahwasannya kasus hukum.
Tidak ada kaitannya bahwa tidak ada.
Intervensi dari Presiden Joko Widodo.
Terhadap suatu kasus tertentu.
Indra. Baik, terima kasih Nesya Megawati.
Melaporkan langsung dari Istana.